Kalau gue cerita soal Jessica ke Kak Angga dan Kak Michi.
Kasian juga.
Mending gak usah cerita deh.
Gak tau tuh kenapa.
Temen aku yang motoin tiba-tiba cancel gitu aja.
Katanya ada urusan keluarga.
Oh, berarti kendala di fotografer.
Ya udah, jangan sedih gitu.
Ini enak kalau kakak suapin makanannya jadi tambah enak.
Males aku lagi gak mau.
Kok bisa ya jadwal priwet diundur?
Apa bener ya?
Kalau emang ada apa-apa sama hubungan Catherine dan Randy.
Kangen juga deh.
Naik mobil berduaan sama kamu, Mas.
Ya lagian kemarin-kemarin kau pakai ngambekan.
Kamu ngomong gak jelas kan?
Udah lah, gak usah dibahas lah.
Baru baikan, ntar berantem lagi.
Lagi.
Aku yang salah.
Salah saya tanya.
Tanya sama orang laparan.
Yang deket di mana daerah sini?
Mending gue minta tolong sama bengkel.
Di Jalan Nusaraya, pas di depan masjid.
Baik, Pak, montir akan tiba di sana kurang lebih 15.
Menit lagi.

Mending gue tunggu di masjid aja deh.
Mas, udah jam segini.
Mendingan kita cari masjid dulu yuk, kita sholat.
Kita cari di depan.
Kan saya nggak bisa nemenin kamu ke tempat wudhu wanita.
Ntar saya lepas sepatu dulu ya.
buat berobat ya
Ya. Buat berobat. Terima kasih, Pak.
Pasti Aldebaran masih ngejar gua.
Aku sakit banget ini.
Mau makan apa?
Ini pasti jejak kaki Iqbal.